Dua calon gubernur DKI Jakarta menyuarakan tentang perempuan di mata mereka.
Keduanya mengaku bahwa perempuan adalah sosok yang mesti dicintai dan dihormati.
Pernyataan mereka dirilis oleh Suara Hati Foundation yang aktif menyuarakan aspirasi perempuan.
Laki-laki harus diajar ketika memandang wanita yang lebih tua, terus memandang seperti ibunya.
Ketika dia memandang wanita yang sebaya dengan dia, dia harus melihat itu sebagai saudaranya.
Yang lebih kecil harus dia memandang seperti adiknya atau anaknya.
Laki-laki, semua kita bukan saja tidak melakukan kekerasan, tapi harus menghargai perempuan.
Jadikan gerakan menghormati perempuan, gerakan semesta, semua terlibat.
Lalu apa saja kegiatan kampanye bagi dua calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta hari ini?
Kita bergabung dengan produser lapangan.
CNN Indonesia Dimas Adityo.
Dimas, selamat siang.
Dimas, apa yang menarik yang menjadi fokus agenda kampanye para paslon hari ini yang bisa Anda utarakan dan bisa Anda bagi pada siang hari ini kepada kami?
Selamat siang Yuda.
Dua pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta yang akan mengikuti putaran kedua Pilkada DKI.
Pada hari kedua kampanye putaran kedua.
Dua pasangan calon memanfaatkan betul dengan melakukan belusukan kepada dengan bertemu dengan warga DKI Jakarta.
Bisa saya utarakan untuk pasangan calon nomor urut 2, Basuki Cahayapurnama atau Ahok dan Djarot Saiful Hidayat.
Memang dari pagi hingga siang hari tadi tidak ada agenda kampanye yang mereka lakukan.
Karena keduanya mendampingi Ketua Umum PDI Perjuangan yang juga Presiden RI kelima Megawati Soekarno Putri untuk menemui kunjungan Presiden Afrika.
ketua umum pdi perjuangan yang juga presiden ri

Cape Town. Kemudian Djarot setelah mendampingi Megawati Soekarno Putri pada siang hari ini rencananya akan menemui warga di Jalan Dalang, Kelurahan Munjul, Jakarta Timur. Seperti tempat saya berada saat ini, kami masih menunggu.
ketua umum pdi perjuangan yang juga presiden ri
Kami menunggu di agenda kedua Djarot Saiful Hidayat pada siang hari ini. Tadi Djarot Saiful Hidayat sempat ditanyai oleh para awak media mengenai adanya survei begitu dari yang telah dirilis, survei terbaru dari Lingkaran Survei Indonesia atau LSI Denny JA bahwa mengenai pasangan calon nomor urut 2 yang perolehan suaranya dalam survei berada di bawah dari pasangan calon nomor urut 3 Anies Baswedan Sandiaga Uno. Tadi Djarot maksud saya menyatakan bahwa memang hasil survei itu tidak.
ketua umum pdi perjuangan yang juga presiden ri

Kelak menjadi gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta akan mengupayakan adanya kesetaraan hak bagi perempuan di Jakarta. Salah satu hal yang dia angkat kembali adalah melalui program OKOC yang dimiliki oleh pasangan ini, yang menjadi andalan dari pasangan ini.

ketua umum pdi perjuangan yang juga presiden ri